Bu, tadi barusan aku lihat Naila.
Sama Intan pergi ya, Bu?
Mau ke rumah sakit buat kontrol ya, Bu?
Temannya Intan itu baik sekali loh.
Sudah menganggap Intan dan Naila itu.
Seperti keluarganya sendiri.
Syukur kalau kayak gitu, Bu.
Intan udah buat janji sama dokternya?
Good. Kalau gitu besok pagi-pagi kita jemput Intan sama mamanya.
Habis itu kita langsung ke rumah sakit.
Makasih ya, Pak.
Sekarang kita kontrol ke dokter ya.
Biar mama cepet sembuh.
Tapi kalau mama kontrol ke dokter,
Mama lebih sehat.
Badan mama lebih kelihatan bugar.
Dia itu udah nganggap mama.
Kayak ibunya sendiri.
Tiara cantik menganggap mama.
Seperti ibunya sendiri.
Gimana sih? Ini kan hari libur.
Cari waktu lain lah.
Atau nggak suruh wakilin?
Suruh tunggu kalau gitu.
Papa tuh punya temen bule.
Nah, dia harus pulang malam ini.
Papa masih punya urusan bisnis sama dia yang belum selesai.
Sekarang harus papa temuin dia.
Opa kan udah janji sama Tiara.
Mau nganterin mamanya Intan ke dokter.
Kamu berangkat duluan sama supir.
Nanti kalau papa selesai cepat.
Mudah-mudahan kalau Papa selesai cepat.
Yaudah kamu pergi ya.
Salam buat Mama Intan.
Ya. Kalau nanti mama pulang dari
Pasti mama cepat sembuh.
Tante, kita berangkat sekarang yuk.
Supir aku udah nunggu tuh di depan.
Mereka pasti pergi ke rumah sakit.
Temannya Intan itu baik sekali.
Anaknya Naila dan Ardi.
Mungkin juga sudah sebesar dia.
Wajahnya seperti apa ya?
Waalaikumsalam, Nak Mirza.
Tadi barusan aku lihat Naila.
Sama Intan pergi ya, Bu?
Mau ke rumah sakit buat kontrol ya, Bu?
Temannya Intan itu baik sekali loh, Nak Mirza.
Sudah menganggap Intan dan Naila itu seperti keluarganya sendiri.
Syukur kalau kayak gitu, Bu.
Ada anak itu yang nolong keluarganya ibu.
Aku jadi sedikit lebih tenang.
Buat sementara ini.
Aku mau menjauh dari keluarganya ibu.
terutama sama naila bu
Naila, Bu. Aku nggak mau.
Naila nganggep aku tuh.
Mengganggu kehidupannya dia.
Tenang aja ya.
Mama kamu lagi diperiksa kok.
Jadi aku yakin.
Mama kamu pasti baik-baik aja.
Iya Tiara, makasih ya Tiara.
Jadi, apa yang membuat ibu tiba-tiba marah?
Ada seorang laki-laki datang ke rumah saya.
Dia melamar dan ingin menikahi saya, dok.
Padahal saya masih punya suami.
Lalu suami ibu sekarang tinggal di mana?
Jadi maksudnya ibu sama suami ibu nggak tinggal satu rumah?
Kenapa kalian gak bisa tinggal bersama?
Ya sudah, Ibu nggak perlu jawab pertanyaan saya kalau emang Ibu nggak mau.
Suami saya masih marah sama saya sekarang.
Tapi bukan berarti dia nggak mencintai saya kan, dok?
Aku harus buru-buru nemuin Intan. Untungnya tadi meetingnya deket sini.
Ma, Mama udah selesai diperiksanya?
Udah sayang, ini mama udah dikasih obat sama dokter.
Di kemasannya sudah saya tulis berapa kali sehari.
Makasih ya, dokter.
Tante, Tante mau minum ya?
Bentar ya, Tante, aku ambil minum dulu.
Intan, teman kamu kelihatannya dekat sekali ya sama ibu kamu.
Tiara itu sama mama udah dianggap anaknya.
Nama mereka sama-sama Tiara.
Dan sudah saatnya kamu berada di orang-orang yang bisa bikin kamu bahagia terus.

Ruangannya Arman.
Sana sekarang aja ya.
Mereka pasti sekarang ada di ruangan Arman.
Aku ke sana sekarang aja ya.
Mereka udah datang?
Mereka udah pulang?
Sorry saya terlambat.
Tadi ada meeting dulu soalnya.
Oh iya, Adi, mau masuk?
Nggak usah lah.
Ya, insya Allah setelah minum obat secara bertahap dia akan lebih baik.